Dan untuk mengulasnya lebih dalam, kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Bidang Advokasi Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia atau YLBHI, Muhammad Isnur.
Selamat sore, Bung Isnur.
Selamat sore, Bung Isnur.
Apakah Anda bisa mendengar suara saya, Bung Isnur?
Oke, Bung Isnur, langsung saja Presiden Jokowi dan pihak istana meminta masyarakat untuk aktif mengkritik pemerintah.
Bahkan kritikannya katanya harus pedas dan keras.
Tapi di sisi lain banyak orang ternyata ketakutan untuk mengkritik pemerintah.
Apakah kemudian YLBHI melihat masyarakat memang takut dikriminalisasi atau diserang buzzer, Mas Isnur?
Ya, faktanya Mbak, pengaduan dan pendampingan bantuan hukum oleh LBH YLBHI Indonesia tahun 2020 itu meningkat tajam.
Serangan-serangan terhadap orang yang mengkritik.
Ribuan orang ditangkap karena demonstrasi.
Ribuan orang kemudian bahkan mengalami.
Kekerasan gitu.
Dan kemudian juga banyak orang dikriminalisasi proses lanjutannya hanya karena misalnya nge-tweet mengkritik.
Hanya karena misalnya menyuarakan kewajiban sebagai pers.
Dia di doxing, dia di apa namanya diretas dan lain-lain.
Itu sangat banyak.
Jadi sebenarnya bahasa yang tepat bukan meminta masyarakat aktif mengkritik.
Tapi meminta aparat agar kemudian tidak reaksioner, tidak berlebihan, tidak mengkriminalkan, tidak menyerang orang-orang yang mengkritik.
Harusnya perintah Pak Jokowi lebih ke situ.
Mengingatkan aparat-aparat di bawahnya.
Bahkan juga mengingatkan para buzzer-buzzer untuk tidak menyerang orang-orang yang mengkritik kepada pemerintah.
Mas Isnur, selain melakukan doxing dan juga peretasan akun media sosial para pengkritik pemerintah,
Ancaman kepada para pengkritik ataupun civil society yang memberikan kritik kepada pemerintah itu apa saja menurut catatan YLBHI, Mas Isnur?
Yang paling tinggi angka tahun 2020 adalah sebenarnya penanganan.
Catatan YLBHI ada 4.000 orang lebih.
Aksi demonstrasi menolak Omnibus Law ditangkap.
Ada orang yang bahkan mau berangkat aksi.
Ada kesalahan ditangkap.
Dibubarkan, mengalami kekerasan.
Itu berarti apa?
Tidak mau mendengarkan demonstrasi.
Itu yang paling tinggi.
Dan juga diiringi dengan bahkan misalnya ada penahanan lanjutan.
Kita misalnya bisa melihat bagaimana sekarang.
Tapi juga ada.
Misalnya aktivis lama ya.
Kayak Jumhur, Syahganda.
Dia hanya nge-tweet sesuatu dikriminalkan gitu.
Atau bahkan ada misalnya.
Kayak kasus Ravio Patra.
Dia mengkritisi tentang prakerja.
Mengkritisi tentang apa namanya.
Langsung diretas HP-nya.
Kemudian ditangkap malam itu juga.
Dan ketika kita laporkan balik ya.
Saya menampingi misalnya jurnalis laporan balik.
Sama sekali nggak ada tindak lanjutnya.
Jadi ada proses di mana.
Semacam hukum ini sangat tajam.
Kepada orang-orang yang mengkritik.
Tapi kemudian ketika dia di.
Menimpa misalnya orang-orang yang.
Meretas dan lain juga.
Nggak ada proses kelanjutannya gitu.
Itu faktanya, Mbak.
Jadi masyarakat kemudian takut sekarang untuk ngomong.
Langsung dibawa ke hukum.
Salah sedikit ngomong dikriminalkan.
Mas Isnur, demonstrasi.
Dan juga memberikan kritik kepada pemerintah.
Kan bukan hanya terjadi pada era sekarang ini.
Tapi terjadi pada era.
Menurut YLBHI, menurut catatan.
Lembaga Anda, apakah mungkin
Trennya itu lebih meningkat pada saat
Era kepemimpinannya Pak Jokowi?
Dari segi angka korban meningkat.
Tapi yang lebih mengerikan sebenarnya, Mbak,
Bukan hanya di korban atau kasus.
Tapi sekarang levelnya pada kebijakan.
Misalnya di aksi omnibus itu.
Ada surat telegram Kapolri.
Tentang aksi omnibus.
Di sana jelas ada upaya untuk mencegah aksi.
Ada cipta apa namanya kontra narasi.
Jadi levelnya sekarang sudah sampai level kebijakan.
Sebelumnya di bulan April misalnya ada juga.
Telegram Kapolri tentang menjerat.
Pidana bagi yang menghina presiden.
Padahal itu sudah dihapus oleh Mahkamah Konstitusi.
Pasal-pasal di KUHP-nya.
Nah, ini yang masyarakat mengerikan.
Belum lagi undang-undang ITE.
Yang sekarang semakin.
Apa namanya, kita lihat ya semakin nggak karuan.
Semakin brutal dipakai untuk mengkriminalkan.
Aktivis atau yang kritik dan lain-lain.
Oke, Mas Isnur, menurut analisa
Dari YLBHI, apakah
Kemudian yang alergi kritik itu.
Memang Presiden Jokowi atau
Hanya para pendukungnya yang di media sosial.
Ataupun para relawannya.
Para pendukung presiden.
Iya, harusnya presiden bisa.
Mengendalikan semuanya, baik mantan.
Tim sesnya, baik aparat-aparat.
Di bawahnya. Kan Kapolri kan bawahan dia.
Harusnya kepolisian.
Pak Presiden memerintahkan Pak Kapolri untuk.
Tidak menggunakan pasal pasal kriminalisasi.
Terhadap orang yang mengkritiknya.
Harusnya dibuka. Jadi satu sisi dia.
Mendorong orang untuk aktif bicara, tapi di sisi lain.
Kemudian ada banyak.
Potensi ancaman terhadap orang yang mengkritik.
Jadi masyarakat gimana gitu. Makanya respon.
Atau riset yang terakhir.
Dilakukan indikator kan masyarakat takutan sekarang.
Masyarakat dengan sangat.
Paham situasi ini.
Sehingga masyarakat lebih berhati hati.
Artinya ada standar ganda begitu ya di sisi lain.
Presiden mendorong masyarakat.
Agar aktif mengkritik, tapi.
Sebaliknya begitu malah banyak yang.
Dikriminalisasi sehingga masyarakat takut.
Jadi ada standar ganda begitu menurut YLBHI, Mas Isnur.
Gimana menyuruh aktif tapi
Ada pasal-pasal yang sangat karet.
Dipakai untuk mengkriminalkan orang yang mengkritik.
Kasus misalnya Prita Mulyasari.
Kasus misalnya Baik Nuril.
Dengan sangat jernih.
Dia menceritakan tentang apa yang dia alami.
Sebagai korban kekerasan seksual malah dia dikriminalkan.
Dia ditangkap, dia dipenjara.
Prita Mulyasari orang yang kemudian.
Karena ya curhat masalah.
Rumah sakit, dia di penjara gitu.
Itu kan fakta bahwa ada undang-undang.
Yang sangat potensial menjerat siapa pun.
Oke, Mas.
Isnur, kemudian kriminalisasi dan juga
Serangan digital tadi yang sudah Anda sampaikan.
Berdasarkan catatan dari YLBHI.
Kepada para pengkritik pemerintah ini.
Apakah mempengaruhi, Mas, penurunan indeks demokrasi Indonesia?
Memang ada penurunan indeks demokrasi Indonesia.
Di titik terendah selama 14 tahun terakhir.
Itu apakah terjadi akibat
Kemudian tindakan represi kepada mereka.
Para pengkritik pemerintah, Mas Isnur?
Ya, jelas salah satu indikator.
Demokrasi itu adalah kasus-kasus itu.
Semakin banyak penangkapan terhadap orang-orang yang demonstrasi.
Orang-orang yang melakukan misalnya kritik.
Di sosial media gitu ya.
Itu semakin menurunkan indeks demokrasi.
Termasuk setiap ada kebijakan yang
Buruk ya, yang dia bertentangan dengan.
Kebebasan berekspresi dan berpendapat.
Juga menurunkan. Makanya kan sekarang.
Indeksnya rankingnya parah sekali.
Terburuk dalam 14 tahun terakhir.
Itu sangat mengkhawatirkan.
Kondisi Indonesia di mata dunia gitu.
Oke, Mas Isnur, saran YLBHI ke
Kepada presiden dan juga pihak istana.
Dalam menghadapi kritikan.
Aktivis ini seperti apa?
Yang pertama, pemerintah harus mendengarkan.
Masukan dari masyarakat sipil.
Dari para akademisi yang selama ini.
Sudah sangat keras bahwa.
Demokrasi Indonesia ini diambang.
Itu harus aku dulu ada sebuah.
Kondisi yang buruk, ada kondisi.
Diselesaikan masalahnya. Kemudian.
Tidak langsung mengklaim Islam ini.
Ada masalah kok, silakan makin aktif saja.
Tidak mengakui ada masalah itu bahaya.
Jadi akui dulu ada masalah.
Undang-Undang ITE akui sebagai masalah.
Ada banyak misalnya telegram Kapolri.
Tadi saya bilang itu masalah.
Dan presiden sendiri harus ngasih.
Contoh, jangan misalnya.
Ketika Omnibus Law, Presiden langsung.
Memerintahkan Kapolri dan BIN untuk
Mendekati orang-orang yang menolak.
Ini kan diartikan bisa jadi di bawah.
Adalah operasi-operasi. Harusnya.
Kami sebisa mungkin.
Atau memerintahkan aparat aparat kami membuka.
Seluas-luasnya masukan untuk undang-undang Omnibus Law.
Bukan memerintahkan Polri dan BIN.
Untuk mendekati. Itu ditafsirkan.
Di lapangan menjadi berbeda.
Oke. Mas Isnur, apa yang terjadi?
Kalau kemudian masyarakat takut.
Untuk memberikan kritik kepada pemerintah.
Karena mereka takut untuk diancam.
Kemudian dikriminalisasi, apa yang akan terjadi?
Dengan demokrasi Indonesia beberapa tahun ke depan.
Kalau ini terus menerus terjadi, Mas Isnur.
Gerbangnya demokrasi itu adalah.
Kebebasan berpendapat dan berekspresi.
Dan kalau gerbang
Berarti demokrasi Indonesia nggak ada.
Itu sangat bahaya, sangat mengancam.
Kehidupan kita, sangat mengancam.
Tujuan kita sebagai bangsa dan negara.
Seperti itu, Mbak.
Oke, terima kasih Mas Isnur, Muhammad Isnur.
Ketua Bidang Advokasi YLBHI.
Dan semoga apa yang tadi disampaikan.
Oleh Mas Isnur dan juga.
Civil society kemudian didengarkan.
Oleh pemerintah begitu ya, supaya tidak.
Mbak Rifana, yang paling terancam.
Sebagai pilar demokrasi keempat yang paling terancam.
Oke, kita berharap itu tidak terjadi ya, Mas Isnur ya.
Ada jurnalis yang ditangkap dan lain-lain.
Oke, kita sangat berharap.
Bahwa hal itu tidak akan terjadi.
Dan demokrasi Indonesia tidak akan mati.
Dan pemerintah benar-benar tidak anti kritik.
Terima kasih sekali Mas Muhammad Isnur.
Ketua Bidang Advokasi YLBHI.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia.